Sementara Menko Polhukam Hadi Tjahjanto menyatakan pihaknya masih menyelidiki dugaan penguntitan Jampidsus oleh Densus untuk mengetahui apa yang sebenarnya terjadi.
Saat ini terus dilakukan pendalaman, ya, pendalaman, dilakukan penyelidikan apa yang terjadi yang sebetulnya.
Dan saya kemarin juga lihat pada waktu acara SPBE ya, sistem pemerintahan berbasis elektronik yang dipimpin oleh Bapak Presiden di Istana.
Saya lihat berdua sudah kelihatannya ngadep Bapak Presiden ya, tapi yang dibicarakan saya tidak tahu, dari jauh saja.
Anggota Komisi Hukum DPR, Nasir Djamil, menyatakan pertemuan yang difasilitasi Menko Polhukam bisa meredakan ketegangan.
Namun, ia berharap pemerintah memberi penjelasan soal penguntitan Jampidsus.
Apakah kejadian itu bersifat instruksi kelembagaan atau personal.
Saya berharap dengan pertemuan tersebut maka kesalahpahaman, kecurigaan ataupun isu-isu yang menyurus ketegangan tadi itu bisa dicairkan.
Ya tentu saja nanti kita harapkan pemerintah ada semacam keterangan resmi ya, apakah itu tindakannya institusional atau personal.
Oleh Menko Polhukam, saya berharap ini sudah clear and clean.
Pengamat kepolisian ISES Bambang Rukminto juga minta Polri mengklarifikasi penguntitan Jampidsus oleh Densus.
Termasuk soal misi apa yang dijalankan dan siapa pemberi perintah.
Sebab tugas Densus hanya urusan penindakan kasus terorisme.
Kasih oleh kepolisian dalam rangka apa?
Personil tersebut melakukan tugas penguntitan, kemudian juga atas perintah siapa.
Makanya apakah penguntitan ini salah satu bentuk upaya intervensi penindakan hukum atau yang lainnya.
Itulah maka perlu kepolisian, Kapolri atau Kadensus 88 melakukan klarifikasi.
Agar tidak muncul asumsi liar ke mana mana.
Selama karirnya sebagai Jampidsus Kejaksaan Agung, Febri Ardiansyah menangani sejumlah kasus korupsi besar.
Di antaranya korupsi asuransi Jiwasraya, Asabri, dan korupsi Tata Niaga Timah.
Kasus Timah menyeret nama selebritas Sandra Dewi yang diduga dua kali diperiksa sebagai saksi.
Serta sang suami Harvey Moeis dan Crazy Rich Helena Lim serta sejumlah orang lain yang berstatus tersangka.